Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati pimpinan pemerintahan, dalam hari ini mewakili Menko Polhukam.
Yang mewakili Mendagri, yang mewakili Kapolri, mewakili Panglima TNI.
Mewakili Kepala BIN dan juga mewakili Jaksa Agung.
Yang kami hormati Bupati Sleman dan Bupati Klaten.
Yang kami hormati Sekjen KPU beserta jajaran di Kesekjenan KPU.
Yang kami hormati kawan-kawan sekalian, para ketua dan anggota KPU Provinsi beserta Sekretaris KPU Provinsi se-Indonesia.
Yang saya hormati Ketua dan Sekretaris KPU Kabupaten Kota se-Indonesia.
Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur.
Nikmat kepada kita sekalian, terutama nikmat.
Sehingga pada malam hari ini, hari Ahad malam.
Senin tanggal 31 Maret tahun 2024 kita dapat hadir di sini.
Bersama-sama untuk menghadiri menyelenggarakan peluncuran Pilkada 2024 yang serentak akan kita laksanakan pada tahun ini.
Ibu Bapak, terus sekalian yang kami hormati, pada kesempatan pertama kami sebagai pimpinan KPU ingin mengucapkan terima kasih.
Kepada pemerintah Republik Indonesia, pemerintah provinsi se-Indonesia, pemerintah kabupaten kota se-Indonesia, terutama untuk dua hal.
Yang pertama, atas dukungan dan fasilitasi selama penyelenggaraan pemilu 2024.
Sehingga dengan demikian keberhasilan ini telah menjadi keberhasilan kita bersama.
Dengan segala kerja keras.
Untuk melayani pemilih dapat menggunakan hak pilihnya dan melayani peserta pemilu untuk dapat berkontestasi dalam pemilu 2024.
Yang kedua, terima kasih atas dukungan kepada pemerintah pusat dalam hal ini.
Kementerian Dalam Negeri atas dukungan dan fasilitasi untuk mewujudkan disegerakannya.
Untuk pembiayaan pilkada serentak.
Dan kami juga ucapkan terima kasih sekali lagi kepada pemerintah daerah provinsi dan kabupaten kota se-Indonesia.
Yang telah menyegerakan untuk fasilitasi pembiayaan pilkada tahun.

Bapak Ibu Saudara sekalian, sebagaimana kita ketahui, berdasarkan peraturan perundang-undangan.
Berdasarkan konstitusi kita dan juga berdasarkan berbagai macam teori tentang pemerintahan.
Salah satu tujuan pemilu adalah membentuk pemerintahan, yaitu pemerintah pusat maupun pemerintahan daerah.
Pemerintahan ini ada dua unsur, yang pertama adalah eksekutif, yang kedua adalah
Baik di tingkat pusat maupun di tingkat
pada pemilu dua ribu dua puluh empat ini kita sama sama sudah menyelenggarakan pemerintah dalam langkah untuk membentuk pemerintahan pusat

Yaitu dalam rangka untuk memilih presiden sebagai kepala pemerintahan dan memilih anggota.

Sebagian unsur dari pemerintahan daerah, sebagaimana definisi di dalam Undang-Undang Pemerintahan Daerah.
Yaitu meliputi dua unsur, kepala daerah dan DPRD.
Sebagian unsur dari pemerintahan daerah, yaitu DPRD, baik itu provinsi maupun kabupaten kota.
Sudah sama-sama kita selenggarakan pemilihan umum untuk memilih anggota DPRD provinsi dan anggota DPRD kabupaten kota.
Maka pada tahun 2024 ini kita tuntaskan tugas KPU, yaitu dalam rangka untuk pemilihan jabatan eksekutif.
Kepala Pemerintahan Pemerintah Provinsi dan Kepala Pemerintahan Pemerintah Kabupaten Kota.
Yaitu untuk memilih gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, serta memilih wali kota dan wakil wali kota.
Dengan demikian diharapkan nanti.
Pada akhir tahun 2024, sebagaimana tujuan para pembentuk undang-undang.
Yaitu menata keserentakan pemilu dan pilkada di tahun 2024 ini.
Dalam rangka supaya kemudian ke depan segera bisa terbentuk pemerintahan yang efektif.
Untuk bekerja melayani masyarakat dalam masa khidmat atau masa pengabdian, masa jabatan 5 tahun ke depan.
Kesempatan ini saya ingin menyampaikan kepada teman-teman jajaran penyelenggara pemilu KPU.
Baik KPU provinsi maupun kabupaten kota se-Indonesia.
Mari kita tuntaskan tugas yang diberikan, amanat yang diberikan kepada kita untuk menyelenggarakan pilkada tahun 2024.
Saya ingin mengajak teman-teman sekalian.
Bekerja berdasarkan peraturan perundang-undangan yang berkaitan dengan penyelenggaraan pilkada.
Dan juga bekerja dengan berpedoman.
Profesional, tanggung jawab, akuntabel, terbuka, transparan, dan tentu
Saja kita harus bekerja dengan penuh integritas. Bila demikian hal itu dapat kita kerjakan bersama-sama, maka akan
Legitimasi proses maupun legitimasi hasil Pilkada 2024 yang akan bersama-sama kita selenggarakan.
Secara teknis, saya meminta kepada teman-teman KPU Provinsi, Kabupaten, Kota.
Senantiasa berkoordinasi dengan pemerintah daerah, dengan kepolisian, dengan TNI, dengan kejaksaan, dengan pengadilan.
Supaya dalam mengerjakan pekerjaan atau tugas penyelenggara pilkada dapat bekerja dengan baik.
Dan selalu saling diingatkan, terutama dengan sesama rekan penyelenggara pemilu.
Yaitu Bawaslu Provinsi, Bawaslu Kabupaten Kota, dan juga dengan DKPP.
Supaya kerja-kerja kita ini selalu dalam rel peraturan perundang-undangan yang telah ditentukan.
Demikian juga perlu kami tegaskan bahwa KPU ini lembaga penyelenggara pemilu.
Nasional tentu saja bersifat hierarkis.
Dan di dalam Undang-Undang Pilkada jelas ditentukan dan juga di Undang-Undang Pemilu.
Bahwa penanggung jawab akhir pemilu, penanggung jawab akhir pilkada adalah KPU Pusat.
Oleh karena itu, teman-teman KPU Provinsi, KPU Kabupaten Kota, dalam menyelenggarakan pilkada.
Harus tunduk taat kepada arahan apa yang menjadi kebijakan dari KPU pusat.
Dalam tata kelola keuangan pilkada.
Karena KPU ini sebagai lembaga nasional dalam pembiayaan dibiayai dari dua sumber.
Yang utama adalah APBN sebagai lembaga pusat.
Namun demikian, dalam penyelenggaraan pilkada dibiayai menggunakan APBD.
Oleh karena itu kami berharap tata kelola keuangan untuk pilkada ditata dengan baik.
Supaya kemudian apa yang kita kerjakan pada bagian akhir dapat kita pertanggungjawabkan.
Kemudian juga kita akan mengakhiri tugas-tugas penyelenggaraan pemilu dan pilkada dalam kondisi.
Husnul Khotimah, selamat dunia dan akhirat.
Bapak Ibu sekalian, terutama para penyelenggara pemilu, KPU, provinsi maupun kabupaten kota.
Kita harus menyadari bahwa kita ini masih manusia biasa yang punya kelemahan-kelemahan.
Oleh karena itu, di antara para anggota KPU.
Beserta jajaran sekretariat juga harus saling mengingatkan.
Supaya kita dalam menyelenggarakan pemilu tetap dalam koridor yang ditentukan oleh peraturan perundang-undangan.
Dan kita senantiasa harus berdoa, bermunajat.
Kepada Allah SWT, Tuhan Yang Maha Kuasa, agar dalam menyelenggarakan pilkada.
Nanti selalu mendapatkan petunjuk, mendapatkan hidayah.
Dan kita senantiasa diberikan kesehatan, diberikan kekuatan.
Diberikan kesabaran dan diberikan
Saya ingin mengajak kepada teman-teman sekalian.
Para anggota KPU provinsi, kabupaten kota.
Beserta jajaran sekretariat provinsi, KPU provinsi maupun KPU kabupaten kota.
Mari kita teguhkan kembali, kita tata niat kembali.
Dalam menyelenggarakan pemilu, menyelenggarakan Pilkada 2024 ini.
Semata-mata dalam rangka untuk mencari ridho dan mencari rahmat Allah SWT.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Sehingga dengan demikian apa yang kita kerjakan.
Itu dapat menjadi nilai ibadah bagi kita.
Saya kira demikian yang dapat kami sampaikan.
Sekali lagi kepada jajaran pemerintahan baik pusat maupun daerah.
Kami ucapkan terima kasih dan tentu saja kami tetap mohon dukungan.
Dalam rangka penyelenggaraan Pilkada 2024.
Supaya apa yang kita rencanakan dapat berjalan dengan baik.
Dan sukses sebagaimana yang sudah kita rencanakan.
Demikian, terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan.
di segi pemilihan umum sudah kuat naik atas panggung
Komisi Pemilihan Umum untuk dapat naik ke atas panggung. Hadirin yang kami hormati, selanjutnya.
Yaitu kita akan bersama-sama menyaksikan peluncuran tahapan.
Dan Hari Pemungutan Suara Pilkada Serentak tahun 2024.
Dengan ditandai penekanan tombol oleh pimpinan Komisi Pemilihan Umum.
Selanjutnya kita akan melangsungkan sesi foto bersama di atas panggung.
Kami undang kepada anggota dan sekretaris DKPP.
Kementerian lembaga atau yang mewakili.
Penjabat Gubernur dan Bupati yang mewakili.
Saksikan program-program Kompas TV.
Dan media streaming lainnya.